Penasaran bagaimana para calon anggota Paskibraka mempertahankan kekuatan fisik menghadapi jadwal latihan yang begitu padat selama karantina?
Catat loh, karantina mereka berlangsung selama hampir satu bulan, bertempat di Wisma Sugondo Joyo Puspito, Cibubur, Jakarta Timur.
Sementara kegiatan mereka seperti ini. Begini, begini, begini, dan begini. Terus menerus.
Selain istirahat dengan kualitas yang baik, mereka juga harus meningkatkan ketahanan tubuh.
Dengan olahraga yang tepat.
Nah, seperti apa sih kegiatan olahraga atau latihan fisik yang dilakukan oleh para calon anggota Paskibraka?
Yang mengikuti pembinaan dari Kementerian Pemuda dan Olahraga Indonesia ini.
Fani Imaniar akan memberikan sedikit bocorannya untuk Anda.
Setiap harinya, para calon paskibraka ini harus melakukan serangkaian latihan fisik.
Ini dimaksudkan untuk meningkatkan daya tahan tubuh mereka dalam menghadapi masa karantina.
Dikarenakan mereka setiap harinya harus melakukan latihan baris berbaris sampai dengan hari H tanggal 17 Agustus 2018.
Nah, saya di sini akan mencontoh atau melakukan simulasi seperti apa sih latihan fisik yang harus dihadapi oleh para calon Paskibraka 2018 ini.
Nah, durasi peregangan ini berkisar antara 3 sampai dengan 5 menit.
Pemanasan ini dilakukan oleh ke-60.
Kegiatan biasanya dilakukan pukul 5 pagi sebelum kegiatan olah fisik.
Tujuan dari pemanasan selain untuk meregangkan otot-otot, terutama karena Nina Widyaningtyas CS ini baru saja beristirahat semalaman.
Juga untuk menyiapkan tubuh mereka menghadapi hari yang akan menguras fisik dan mental mereka.

Tidak boleh dilakukan sembarangan.
Oleh karena itu, para pembina juga melakukan supervisi sebagai tindakan preventif jika ada calon anggota yang mengalami kram otot atau kejang pada saat pemanasan.
Oke teman-teman, jangan kasih kendor.
Setelah peregangan, ke-68 siswa dan siswi perwakilan 34 provinsi ini melakukan lari keliling lapangan sebanyak 2 kali.
Nah, sekarang adalah bagian yang mulai membuat peluh para calon anggota Paskibraka yang biasa disebut Capaska ini bercucuran.
Ini sekaligus ajang kardio bagi ketahanan jantung dan otot kaki mereka.
Prosedur lari ini dilakukan oleh para calon anggota Paskibraka 2018 yang akan dikukuhkan Presiden Republik Indonesia Joko Widodo pada 15 Agustus mendatang ini.
Tidak hanya 68 siswa dan siswi ini saja, tetapi tim pelatih Paskibraka dan para calon komandan upacara yang terdiri dari 4 matra TNI dan Polri ikut berlari bersama.
Tujuannya tentu simpel, meningkatkan ikatan dan juga kerjasama di antara mereka.
Karena kekompakan seluruh skuad adalah kunci kesuksesan prosesi pengibaran dan penurunan Sang Saka Merah Putih di Istana Merdeka.
Teman-teman masih jangan kasih kendor ya.
Setelah berlari mengelilingi lapangan Wisma Sugondo Joyopuspito, calon anggota Paskibraka akan melakukan olah fisik untuk menguatkan bagian tengah dan atas tubuh mereka.
Biasanya olah fisik ini mereka kenal dengan sebutan senam lantai.
Nah, sesi terakhir dari latihan fisik para calon Paskibraka 2018 ini adalah senam lantai.
Dan mereka melakukan serangkaian gerakan senam lantai yang tujuannya adalah untuk memperkuat bagian tengah dan juga atas tubuh mereka.
Seperti sit up dan juga push up yang jumlahnya dari hari ke hari ini meningkat.
Frekuensi dan kualitas senam lantai ini ternyata dilakukan secara bertahap.
Di awal proses karantina misalnya, jumlah sit up yang harus dilakukan oleh kelompok pria berjumlah 10 sampai 15 hitungan.
Sementara kelompok putri harus melakukan di 5 sampai 10 hitungan.
Untuk push up, calon anggota putra harus melakukannya di tingkat 15 hitungan.
Sementara sit up kelompok putri di angka 10 hitungan.
Nah, semakin sering Genta Lambang dan kawan-kawan melakukannya, kuantitas hitungan dari senam tersebut ditingkatkan.
Sekali lagi, jangan kasih kendor teman-teman hebat.
Mengapa ya prosedur latihan fisik calon

Senam, kemudian lari, penguatan otot seperti push up, sit up.
Agar mereka secara fisik sudah kuat, kemudian nanti kita pada saatnya latihan di lapangan untuk baris berbaris, mereka tidak ada yang kram.
Terutama kaki ya.
Kaki, kemudian tangan, perut, karena memang pada saat nanti dia sikap sempurna, saat dia langkah tegap, semua otot tubuh badan ini digunakan.
Sehingga apa yang kita lakukan pagi hari itu untuk menunjang latihan di siang hari, supaya mereka sudah terbiasa seperti itu.
Waktu olahraga fisik ini dilakukan sekitar setengah jam di pagi hari.
Kemudian lari dan peregangan otot kembali dilakukan sore hari setelah calon anggota ini selesai latihan.
Selama ini kita walaupun setengah jam, yang penting kan kualitas latihan itu.
Kalau memang dia harus push up satu hari misalnya harus 50 kali, walaupun tidak sekaligus, yang penting itu tercapai.
Pagi 10, siang nanti tambah lagi 10, ada kesalahan di kita akan kasih hukum kolektif juga sifatnya untuk membangun atau memperkuat otot-otot mereka. Dua, tiga.
Kalau mendengar petunjuk dari Letkol Amar, tampaknya 30 menit olahraga setiap hari adalah alarm untuk mereka agar rutin mengulang di kemudian hari.
Itu dia simulasi rangkaian latihan fisik yang harus dihadapi oleh para Capaska tahun 2018.
Yang harus mereka lakukan setiap harinya dari pukul 5.30 sampai pukul
6 pagi waktu Indonesia Barat.
Dan setelah itu mereka bisa mengisi perut untuk mempersiapkan diri mereka masing-masing menghadapi latihan baris berbaris di sesi pagi hari.

Meninggalkan kampung halaman berminggu-minggu lamanya demi menapakkan kaki di lapangan Istana Merdeka.
Mengibarkan atau menurunkan replika Sang Saka Merah Putih.
Suci Isdihar Hulua tidak berharap yang muluk-muluk.
Ia hanya ingin melakukan tugas dengan sebaik-baiknya.
Gadis pemilik tinggi badan hampir 170 cm ini dikenal rekan-rekan setimnya sebagai sosok yang positif.
Seringkali ia menjadi orang yang bisa mencairkan suasana.
Suci yang masih sekolah di tingkat 11 IPS SMA Negeri 6 Pematang Siantar ini mengingat proses seleksi menuju kursi nasional sebagai sesuatu yang tidak akan ia lupa.
Kayak udahlah, kayak misalnya orang ini kayak lebih cantik gitu dari aku.
Lebih lah nilainya gitu mungkin kan.
Kayak merasa minder, agak gitu juga.
Terus kayak nggak apa-apa lah gitu.
Yang penting udah coba, udah ya melakukan terbaik.
Terus kayak akhirnya diumumin yang lulus nasional Sumatera Utara Suci Isdarullah gitu, kayak kayak kaget gitu.
Terus kayak apa gitu.
Donuts nasional sampai diulang-ulangi gitu, Kak.
Kayak nggak percaya gitu pokoknya.
Ternyata selain paskibra, ada lagi hobi yang Suci suka lakukan, yakni basket.
Tapi Suci mengaku saat ini Paskibra menjadi prioritasnya.
Gadis berusia 16 tahun ini membawa mimpi nantinya menjadi salah satu polisi wanita.
Menurut Suci, hal ini akan membawa kebaikan bagi kehidupan keluarga dan tentu saja kedua orang tuanya.
Kalau ayah, kalau di sana bilangnya sih mocok-mocok gitu ya.
Kayak kerja, kalau ada kerjaan kerja, kalau enggak di rumah.
Terus mama jualan lontong di rumah.
Jadi papa kalau nggak ada kerjaan bantuin mama di rumah.
Kalau Suci sih nomor 2.
Ada abang, abang tuh kuliah semester 3 di Unimed.
Terus adik kelas 3.

Bagi kedua orang tua Suci, pasangan Abdi Mujiono dan Zainimar.
Kebanggaan tersebut sudah berlangsung saat ini.
Awalnya orang tua Suci yang membuka warung sarapan lontong di Pematang Siantar ini.
Sempat ragu melepas anaknya ke ibu kota.
Sebab mereka melihat sendiri Suci berjuang sangat keras sejak proses seleksi.
Mereka takut akan kesehatan anaknya selama proses karantina jauh dari orang tua.
Namun saat ini ketakutan tersebut pupus.
Yang tersisa hanyalah doa agar anaknya sukses menjalankan tugas.

suci mencari kemampuan untuk mencapai kemampuan
Saya juga berterima kasih kepada kepala sekolah yang sudah mensupport.
Pembina, Paskib Pematang Siantar, dan semua pihak yang telah membantu.
Putri Pematang Siantar ini mengidolakan Ruth Purba.
Anggota Paskibraka 2017 yang menjadi pembawa baki.
Dalam upacara penurunan Sang Saka Merah Putih.
Ia tentu berharap bisa menyamai prestasi.
Sang senior, serta bisa menjadi kebanggaan provinsi yang memang terkenal menelurkan anggota Paskibraka tangguh.
Bagi Suci, orang tua merupakan contoh sesuatu yang baik.
Dan pesan orang tua menjadi pedoman dalam kehidupan sehari-hari. Kalau dari orang tua sih ya semangat aja jalanin katanya, terus pokoknya jangan macem-macem, kayak misalnya panjang tangan, padahal keturunan maksudnya gak ada niatan kayak gitu kan, ya gitu aja sih Kak, ya perilaku baik. Tinggal beberapa hari.
Lagi menjelang perayaan kemerdekaan Republik Indonesia ke-73. Dan Suci pun punya pesan untuk rekan-rekannya di Pematang Siantar. Karena bukan hanya Suci dan para calon anggota Paskibraka 2018 saja yang berjuang. Tetapi teman-teman

Untuk mengenyahkan rasa rindu, mereka biasanya bercengkrama dengan rekan-rekan skuad calon anggota Paskibraka. Untuk mengobati rindu, sebagian
Besar teman-teman muda ini sudah membekali diri dengan membawa memento dari rumah. Memento itu mereka tempatkan di kamar masing-masing. Para pembina Paskibraka juga mengizinkan para calon anggota membawa barang-barang dari kampung halaman. Proses karantina para calon Paskibraka 2018 yang berlangsung lebih dari 2 minggu atau

Tua dan juga teman-teman terdekat di kampung halaman? Ya, jadi kalau sesi antar latihan kemudian juga antar materi itu sebenarnya kita menyediakan waktu yang setiap harinya ya. Bahkan kemarin malam Ahad kemarin ya Pak Irno ya, kita menyediakan waktu khusus itu untuk curhat apa namanya kondisi mereka sebelum berangkat, setelah berangkat, sampai dengan saat ini gitu ya. Kalau misalnya terakhir nih Kak ya, untuk dari para pembina sendiri kira-kira bagaimana sih caranya tetap meningkatkan atau mempertahankan semangat mereka nih ya sampai tanggal 17 ketika mereka perform untuk pengibaran dan juga penurunan Sang Saka Merah Putih supaya mereka tetap fokus.
Latihan dan juga tata upacara untuk akhirnya sukses melakukan tugas mereka? Ya. Yang pertama memang harus ada motivasi baik dari internal maupun eksternal ya. Internal mereka juga kita dorong, termasuk ketika mereka datang ke sini itu kan.
ya pokoknya sama pelatih pelatihnya sekolah rindu kali
Kuat untuk sukses gitu, untuk berhasil nanti pada saat pengibaran. Kemudian motivasi eksternalnya dari kita pembina, dari pelatih ya, pelatih juga terus mengingatkan semangat, semangat, semangat gitu ya. Nah, saya kira dua motivasi itu yang membuat mereka.
Terus bisa semangat dan insya Allah nanti kita doakan mudah-mudahan tanggal 17 Agustus mereka berhasil ya mengibarkan Sang Saka Merah Putih dengan baik sesuai dengan apa yang
terus jadi capaskan dua ribu delapan belas yang terbaik
Ya, anak-anak boleh jadi merupakan putra-putri terpilih.
Yang akan melaksanakan tugas negara.
Mereka juga remaja, sudah sewajarnya.
Mendapatkan hak mereka.
Sebagaimana remaja seharusnya.
Kita ada beberapa momen ya.
Pada saat kita pernah melakukan grouping.
Masing-masing adik-adik tersebut.
Untuk kita explore, kita gali.
Lalu biasanya juga kita.
Memanfaatkan ketika di jam istirahat.
Di jam istirahat.
Baik pada saat menjelang.
Serta pada saat.
Di malam hari juga.
Yang ada spare waktunya.
Adik-adik ini ada yang baru pertama kali.
Keluar dari daerahnya.
Lalu berpisah pertama kali.
Dari orang tuanya.
Memang pertama kali sekali gitu.
Pastinya kita sudah sama-sama tahu ya.
Mereka adalah remaja.
Yang biasanya semua serba.
Dibantu untuk kegiatan aktivitas.
Di rumah di sini.
Pada saat diklat.
Sangat dibutuhkan sekali kemandirian dari mereka.
Lalu mereka mampu.
Memotivasi diri mereka sendiri.
Walaupun kakak-kakak pembina di sini.
Kami memaksimalkan peran kami juga.
Untuk memberikan pendampingan.
Apa-apa saja mereka.
Perlukan. Dan kami juga.
Berfungsi sebagai orang tua pengganti mereka di sini.
Jadi kalau terlihat sudah ada.
Penurunan dari semangat.
Dan motivasi mereka.
Itu sudah tampak sih sebenarnya.
Tingkatkan lagi, kita bangkitkan lagi.
Dan komunikasi yang kita bangun.
Menit berganti dengan jam.
Jam berganti dengan hari.
9 hari lagi menuju lapangan.
Dan tiang bendera Istana Merdeka.
Di ibu kota DKI.
Dan rasa rindu ini.
Justru menjadi amunisi para teman muda ini.
Untuk mencapai tujuan besar mereka.
Membanggakan orang-orang tersayang.
Demi hari kemerdekaan Republik Indonesia.